Radit mau ke mana?
Paman, aku bersama Kiaman dan Amin.
Ingin ke tanah perdikan sana, Paman.
Karena kami sudah diberikan izin oleh Ayahanda Prabu.
Untuk membuat pondok pesantren di sana.
Begini, Paman. Aku melihat.
Rakyat Pajajaran kurang pendidikan yang baik.
Oleh karena itu,
Aku ingin membuat pondok pesantren di sana.
Untuk mensyiarkan agama Islam secara damai.
Bunda juga tidak akan membiarkan itu terjadi.
Tapi putraku, kita tidak bisa berbuat apa-apa saat ini.
Kau ikuti saja permainan ini dengan baik.
Kita sedang di bawah.
Kita sedang kalah.
Dan bersikaplah dengan baik.
Dan saat mereka lengah.
Baru kita bisa merebut semuanya.
Kita akan menyingkirkan Ratu Subanglarang.
Paman aman, Paman Amin.
Iya, Raden. Paman sudah siap?
Betul, betul, betul. Apalagi kan Raden punya niatan ingin membangun pesantren. Paman mah sudah tidak.
Sabar, Raden. Iya, Paman. Aku juga sudah tidak sabar. Ayo, Paman. Ayo, Raden. Mas Raden.
Paman Daksa, bangunlah, Paman.
Kalau boleh tahu, Raden mau ke mana? Paman, aku bersama Kiaman dan Amin ingin ke tanah perdikan sana.
Paman? Karena kami sudah diberikan izin oleh Ayahanda Prabu untuk membuat pondok pesantren.
Di sana. Pondok pesantren. Iya, Paman. Begini, Paman. Aku melihat rakyat Pajajaran kurang pendidikan yang
Oleh karena itu, aku ingin membuat.
Pondok pesantren di sana untuk mensyiarkan agama Islam secara damai. Oh, hebat Raden ya.
Izinkan kami untuk mendampingi Raden.
Karena kami ingin sekali untuk membantu Raden.
Benar, Raden. Seperti yang Raden bilang, sejahat apa pun orang, Allah akan mengampuninya. Baik.
Paman. Tapi bukankah
Semua sedang bertugas. Paman, tugas paman itu adalah amanat yang harus.
Jalani, Paman. Kami sedang tidak ada tugas di istana, Raden.
Baiklah, Paman. Kalian semua boleh ikut. Baik.
Ayo Raden, tidak ada temannya. Teman Ki Aman dan Amin.
Akan mengadakan pemilihan untuk mencari Senopati Agung.
Aku, Sri Baduga Maharaja Prabu Siliwangi, akan mengadakan sayembara itu di hari.
Sukramandal dan Bulan Serawan. Umumkan sayembara ini ke seluruh pelosok Pajajaran.
Dan juga pusat-pusat kanuraga.
Di seluruh tanah Pasundan.
kita sedang dibawa
Kita sedang kalah.
Dan bersikaplah dengan baik.
Dan saat mereka lengah,
Baru kita bisa merebut semua.
Benar kata ibunda.
Aku harus bisa menahan diri.
Mengalah untuk sementara.
Tapi bukan berarti kalah.
Aku akan bersabar.
Ada apa dengannya?
Mengapa tiba-tiba ia sangat sopan seperti ini?
Putraku Surawisesa.
Jangan seperti ini.
Aku baru saja tiba, Ibunda.
Karena aku tidak ada di Pajajaran pada saat pemberontakan terjadi.
Bila saja aku tahu lebih dulu.
Pasti aku tidak akan tinggal diam, Ibunda.
Tidak usah difikirkan lagi.
Sekarang Pajajaran sudah tentram.
Pemberontakan sudah dipadamkan.
Jadi kamu tidak perlu khawatir lagi.
Tapi aku masih tidak enak hati, Ibunda.
Karena aku tidak ikut berjuang bersama dengan.

Kamu sudah bertemu dengan ayahandamu? Belum, Ibunda.
Sekarang aku akan menemui ayahandaku. Ya, cepatlah temui dia. Dia sangat merindukanmu.

Aku
Aku
Kau akan menang.
Kau tidak bisa menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku
dia sangat merindukanmu
Aku
Aku

selepas itu kita akan menemukan ayahandamu

Sayembara.

Hari Sukra Mandala bulan Srawana.
Masih ada waktu untuk menguasai ilmu Brajamusti.
Aku akan mengikuti sayembara ini.
Dari mana sajakah kau selama ini?
Aku pergi ke Gunung Ciremai.
Untuk menguasai ajian Brajamusti.
Katakan yang sebenarnya.
Pada saat itu.
Aku masuk ke ruang semedi Ayahanda.
Untuk belajar kitab Raja Musti.